Dukungan DPR pada upaya pemerintah untuk mereformasi perundang-undangan tetap diharapkan.
Undang-undang yang bertabrakan satu dengan yang lain harus diselaraskan.
Undang-undang yang menyulitkan rakyat harus dibongkar.
Undang-undang yang menghambat lompatan-lompatan kemajuan harus kita ubah.

Tenaga ahli utama KSP. Selamat malam Pak Ifdal, terima kasih Pak sudah hadir malam ini. Oke, dan Mas Angga, Direktur Eksekutif ICJR. Mas Angga, selamat malam. Selamat malam. Sehat Mas Angga ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih Mas Angga dan Bang Usman dari Amnesty International Indonesia.
Terima kasih Bang Usman, selamat malam.
Oke, kita coba membahas tadi dari paket pengantar sudah disampaikan bahwa.
Sebagian dari teman-teman seperti Bang Angga dan Bang Usman mengatakan.
Pak Ifdal, pidato Pak Presiden katanya kemarin nggak menyinggung lagi soal.
Tapi sebelum ke Pak Ifdal, saya ke Mas Angga dulu.
Seperti biasa nih Mas Angga, apa yang perlu dicermati, apa sorotan atau catatan penting dari pidato yang kemarin?
Di Visi Indonesia kemarin kita juga sempat ngobrol ya, bahwa kemudian ada juga catatan cukup serius dari ICJR soal.
Pidato presiden yang tidak menyinggung soal hukum dan HAM saat itu.
Nah, kali ini apa yang perlu disoroti?
Ya, pertama walaupun disinggung tetap bukan prioritas ya.
Kita agak sedikit kecewa karena walaupun disinggung sih, tapi nggak jadi prioritas.
Tapi yang paling menarik kan sebetulnya ketika Presiden menyatakan bahwa inti dari regulasi adalah melindungi kepentingan rakyat.
Sehingga aturan-aturan yang menyusahkan, tidak sesuai perkembangan zaman, dan kemudian menakut-nakuti rakyat, itu seharusnya dihapus.
Jadi ada dua pidato presiden kan pas pada saat sidang tahunan MPR dengan sidang gabungan antara DPR dan DPD.
Inti dari pidato itu begitu.
Dan itu kita apresiasi.
Sebetulnya. Masalahnya kan catatan-catatan kami juga ada bahwa misalnya ketika RKUHP saja, bicara soal RKUHP yang saat ini di tengah dibahas oleh pemerintah dan DPR.
Justru RKUHP itu nanti akan jadi produk hukum yang akan menyusahkan rakyat.
Salah satu contohnya misalnya pasal penghinaan presiden.
Kemudian delik penodaan agama jadi lebih relaxing, bukan strict.
Jadi delik penodaan agama di Undang-Undang 165 itu jauh lebih strict sebetulnya untuk menerapkannya.
Tapi di RKUHP dia menjadi lebih banyak karetnya.
Nah, itu artinya apa yang dimaui oleh presiden supaya regulasi itu tidak menakut-nakuti rakyat, tidak menyusahkan rakyat dan segala macam tidak akan terjadi.
Tumpang tindih regulasi khususnya di soal pidana ya, itu masih terjadi.
Misalnya apa yang terjadi dengan Undang-Undang ITE pasca RKUHP disahkan.
Karena kan pemerintah ngotot untuk disahkan nih sebelum pelantikan presiden baru.
Apa yang terjadi dengan Undang-Undang ITE?
Padahal itu duplikasi-duplikasi tindak pidana yang seharusnya itu tidak boleh terjadi kalau komitmen presiden seperti tersebut.
Nah, kemudian di level yang lain misalnya.
Dalam konteks.
Pidana kita juga mencatat bahwa masih banyak masalah.
Misalnya praduga bersalah itu masih jamak ditemukan dalam penyelenggaraan peradilan.
Pengejaran terhadap pengakuan tersangka juga masih sering ditemukan.
Penunjukan dan penampingan penasihat hukum itu yang tidak berkualitas juga banyak masih kita temukan.
Keberimbangan pemeriksaan antara aparat negara dengan advokat juga masih belum cukup berimbang.
Nah, hal-hal yang seperti itu.
akan jadi pr besar untuk pemerintahan dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Kalau gitu saya coba ke Bang Usman.
Bang Usman, seberapa penting sih sebenarnya narasi itu harus ada dalam setiap pidato politik presiden begitu?
Karena kan ada yang menilai bahwa konteksnya kan kemarin itu lebih kepada paparan APBN begitu.
Dan juga sudah disinggung walaupun kemudian tidak menjadi hal yang detail diprioritaskan dalam narasinya.
Bagaimana Bang Usman mencatat ini?
Pertama-tama kan itu pidato kenegaraan.
Pidato kenegaraan berarti urusan-urusan kenegaraan.
Yang tingkatnya ada pada tingkat kebangsaan.
Dan itu menyangkut soal sendi sendi dasar konstitusi.
Di dalam banyak sekali pasal pasal konstitusi.
Hak asasi manusia adalah yang juga termasuk paling banyak disebut.
Bab 10A misalnya.
Hampir seluruh hak asasi manusia yang ada di dalam traktat dunia.
Itu disebutkan oleh konstitusi kita.
Nah, pidato kenegaraan itu levelnya di situ sebenarnya gitu.
Jadi kita bisa berbicara tentang mencerdaskan kehidupan bangsa misalnya.
Penjabarannya pendidikan dan seterusnya.
Begitu pula kita ingin membicarakan tentang misalnya katakanlah kemajuan ekonomi ya.
Maka itu harus diletakkan dengan keadilan sosial.
Makmuran misalnya gitu.
Ketika bicara persatuan misalnya.
Itu juga saya kira diletakkan dengan semacam sendi dasar untuk kemanusiaan.
Karena persatuan sendiri kan sila yang disebutkan setelah sila kemanusiaan itu.
Jadi secara filosofis misalnya gitu.
Yang disebut sebagai pidato kenegaraan itu.
Menyangkut sendi-sendi dasar yang konstitusional seperti itu.
Nah, sayangnya kan levelnya nggak terlalu.
Berada di situ gitu.
Dan persoalan hak asasi manusia akhirnya malah tidak menjadi perhatian yang besar.
Hanya ada satu dua kata misalnya bahwa kemanusiaan adalah politik luar negeri dan seterusnya gitu.
Hampir seluruh politik luar negeri dalam soal kemanusiaan.
Mendasarkan pada ratifikasi kovenan-kovenan internasional tentang hak asasi manusia.
8, 9, atau mungkin 10 sekarang konvensi internasional dari mulai covenant konvensi gitu.
Yang diratifikasi oleh pemerintah Indonesia di dalam badan badan PBB.
Dan itu menjadi dasar bukan sekedar diplomasi ke luar negeri.
Tetapi menjadi norma yang diberlakukan sebagai kewajiban negara terhadap manusia yang ada di dalam negerinya sendiri gitu.
Nah, itu berarti kita bicara tentang hak agenda hak asasi manusia.
Bukan sekedar pentingnya menyelesaikan pelanggaran HAM berat masa lalu yang juga menjadi komitmen.
tapi juga memperbaiki perlindungan ke negara
Tapi juga.
Memperbaiki perlindungan.
Umat beragama yang sering kali dianggap sesat gitu.
Atau yang rumah ibadahnya sulit untuk dibangun. Hari
Hari ini saya kira umat gereja Kristiani di GKI Yasmin Bogor itu masih menggelar ibadah di depan Istana Negara gitu.
Dan didampingi oleh Komnas Perempuan dan seterusnya.
Masalah yang sebenarnya sudah kokoh dikuatkan oleh Mahkamah Agung dan Presiden sebut Mahkamah Agung.
Mahkamah Agung sudah menegaskan bahwa.
Perizinan ibadah itu seharusnya sudah dibolehkan, tapi sampai hari ini belum.
Ahmadiyah kenapa akhirnya banyak rumah ibadah yang ditutup?
Banyak warganya yang dijadikan sasaran persekusi.
Bahkan orang orangnya ada yang dikriminalisasi.
Itu karena memang ada landasan pemerintahan.
Tentu saja di era pemerintahan Pak SBY.
Yang melarang organisasi mereka.
Melarang ajaran mereka.
Hanya berdasarkan tiga keputusan menteri.
Bukan berdasarkan putusan pengadilan.
Nah, harapannya dengan keterpilihnya Pak Jokowi ketika itu.
Dengan komitmen pada sendi sendi Pancasila.
Negara hadir dalam melindungi minoritas.
Itu bisa diperbaiki.
Tetapi itu malah tidak diperbaiki.
Padahal itu penting sekali ketika Pak Jokowi bicara.
Hubungan antaragama kita tidak boleh lagi saling membenci.
Karena perbedaan agama dan seterusnya.
Mengutamakan persatuan dan seterusnya.
Nah, penjabaran konkretnya itu kan pada level.
Undang-undang pada level legal.
Pada level institusional, kelembagaan.
Berarti keputusan-keputusan menteri yang menghambat.
Usaha untuk memajukan katakanlah penghormatan.
Dalam kehidupan beragama itu harusnya diperbaiki.
Dihapus itu sama sekali tidak disentuh. Itu.
Ini yang kemudian dipahami bahwa memang.
Tidak ada skala prioritas terhadap hal hal yang tadi Bang Usman.
Kan seolah-olah, oh ini kan pidato kenegaraan.
Pidato yang makro, nggak bisa dong secara spesifik.
Soal-soal yang mikro, yang hak asasi manusia.
Itu pandangan yang salah.
Seolah olah urusan hak asasi manusia itu bukan urusan kebangsaan.
Urusan kenegaraan, bukan urusan yang makro.
Jadi saya kira sudut pandangnya yang mungkin.
Berbeda akhirnya gitu.
Dan itu yang membuat ya, tadi Bung Angga menyatakan kecewa gitu kan.
Kontras juga begitu, LBH juga begitu.
Bahkan LBH berkali-kali menyuarakan.
Ada begitu banyak dampak ekonomi.
Dalam proyek pembangunan.
Infrastruktur yang menimbulkan persoalan hak asasi manusia.
Nah, itu yang menurut saya harusnya ketika Pak Jokowi mengatakan.
Badan-badan penegak hukum harus kita evaluasi dan seterusnya gitu.
Nah, kinerjanya itu dievaluasi berdasarkan yang tadi.
Hak hak masyarakat itu.
Bukan sekedar bagaimana mereka melayani pelaku usaha.
Saya setuju pelaku usaha juga harus.
Bagian itu setuju ya, sepakat.
Perlindungan masyarakatnya yang terkena dampak dari pembangunan.
Itu juga harus dipikirkan gitu.
Yang menurut saya harus disebutkan di dalam pidato.
Kita sudah dapat poinnya.
Saya ke Pak Ifdal sudah gelisah dari tadi.
Tapi dijawabnya nanti, Pak, kita break dulu.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kalau tadi Mas Angga dan juga Bang Usman sudah menyampaikan.
Catatannya terhadap pidato Presiden tanggal 16 yang lalu.
Kemudian pertanyaannya apa yang harus ditindaklanjuti setelah itu.
Tapi sebelumnya saya ingin ke Pak Ifdal.
Kita ingin melihat pernyataan atau mendengar pernyataan dari Sekretaris Kabinet.
Pramono Anung yang juga kemarin merespon bagaimana kemudian pidato.
Dari Presiden Jokowi 16 Agustus yang lalu.
Oke, di C ya. Siap.
Kita coba hadirkan pernyataan dari Pramono Anung.
Terkait respon Sekretaris Kabinet yang mengatakan pidato kan yang disampaikan.
Adalah kerangka besar dan yang utama dalam 5 tahun ke depan.
Beliau menekankan yang utama berkaitan dengan human resources atau human capital.
Jadi memang penekanan pada pidato presiden kali ini adalah.
Di sana bukan persoalan mengenai HAM gitu ya. Oke.
Karena praktis persoalan HAM yang memang semua negara memiliki persoalan HAM.
Tapi tidak menjadi hal yang terutama pada saat ini.
Pada saat ini kalau kita mau keluar dari negara menengah menjadi negara maju.
Maka persoalan human capital ini menjadi utama.
Jadi pidato itu mengenai human capital.
Nah, ini yang ingin saya konfirmasi ke Pak Ifdal.
Pak Ifdal, artinya kalau tidak di-mention begitu secara eksplisit memang nggak penting berarti ya Pak?
Atau gimana sebenarnya?
Jadi kita memang seperti yang disampaikan oleh Pak Usman ya.
Bahwa ini kan pidato kenegaraan.
Jadi presiden berpidato dalam konteks sebagai kepala negara.
Nah, karena itu yang disampaikan itu adalah amanat dari konstitusi.
Bagaimana sebagai kepala negara dia melaksanakan apa yang tertuang di dalam konstitusi.
Di dalam konstitusi itu kan seluruhnya selain berisi tentang penjabaran tentang kekuasaan kekuasaan negara.
Juga mengandung hak hak dasar dari negara.
Nah, bagaimana kemudian menerjemahkan apa yang terkandung di dalam konstitusi itu?
Nah, ini kita lihat dalam pidato ini seperti mana direfleksikan.
Kita melihat di dalam pidato presiden itu sebetulnya seluruh amanat konstitusi dalam konteks misalnya.
Pengembangan sumber daya manusia ya.
Di mana ditekankan di sana adalah alokasi alokasi terhadap kesehatan, terhadap pendidikan itu menjadi besar.
Nah, kita lihat misalnya.
Untuk kesehatan itu disebutkan ada kenaikan dua kali lipat dari tahun sebelumnya.
Begitu juga pada pendidikan.
Anggaran dialokasikan menjadi sangat mencapai 500 sekian triliun.
Kesehatan menjadi 300 sekian triliun dari 69.
Nah, itu kan sebetulnya hak asasi manusia.
Oke, narasinya sudah dibungkus dengan kepentingan kemanusiaan.
Nah, juga dibicarakan juga di dalam konteks ini ada proteksi bagi orang golongan yang miskin.
Golongan yang tidak sangat rentan ya.
Nah, dalam konteks menjamah kelompok miskin ini.
Maka program-program seperti PKH dan JKN dan seterusnya tetap dilakukan dengan penambahan porsi yang lebih besar dari yang semula.
Nah, karena itu kalau kita membaca atau mendengarkan pidato ini.
Kita harus meletakkan dalam kerangka right to development.
Jadi membaca dalam readingnya itu harus reading right to development.
Bukan lagi dalam konteks hak hak yang sifatnya dipisahkan antara civil and political right dan economic and social right.
Tapi tidak dalam kesatuannya, itulah namanya right to development.
Nah, inti dari pidato presiden itu adalah pada the right to development.
Nah, bukan berarti dalam konteks itu kemudian dia tidak berbicara mengenai instrumen instrumennya seperti misalnya hukum.
Hukum ditekankan di situ bahwa hukum harus ditegakkan dengan keras.
Dengan keras artinya apa?
Itu berarti dalam 5 tahun ke depan akan didorong untuk institusi institusi seperti kepolisian dan Kejaksaan Agung harus lebih maksimal bekerja.
Karena harus keras.
Oke, tapi itu konteksnya memang apa namanya ya, soal pendidikan dan kesehatan.
Tapi kalau seperti yang Bang Usman tadi sampaikan bahwa ada juga persoalan persoalan HAM, kasus masa lalu yang sampai sekarang juga tidak jelas ujungnya.
Bagaimana kemudian komitmen ini pun juga harus ada?
Itu kan apa namanya agenda yang sudah tertuang ya kan.
Jadi kalau menyebut lagi itu repetisi.
Terhadap apa yang sudah dikemukakan di awal.
Karena itu tanpa disebut lagi, sebetulnya itu sudah terkandung di dalam makna yang tadi yang saya sebut.
Bahwa penegakan hukum itu harus lebih keras.
Dan kemudian juga penegakan hak asasi manusia juga harus lebih diapresiasi.
Itu dua kalimat besar ini sebetulnya bernada sebagai sebuah order dari seorang kepala negara.
Kepada institusi institusi penegak hukum.
Untuk bekerja lebih keras.
Kan dimaknai secara implisit, Pak Ifdal.
Kalau kemudian secara tegas begitu tidak ada dimension.
Pidato itu kan tidak perlu, pidato kenegaraan ini kan tidak terlalu teknis lah.
Tidak menyinggung hal hal terlalu teknis.
Seperti misalnya ketika menyinggung tentang pembangunan manusia kan tidak terlalu teknis, hanya menyangkut.
Hanya menyinggung tentang alokasi anggaran.
Ini dia akan.
Kemudian orientasi bagaimana.
Kita jangan tertinggal dengan perkembangan global. Harus.
Itu kan semua narasinya bersifat umum dan global.
Yang penting adalah dalam konteks ini ada arah.
Arah politik dari pidato ini yang harus diterjemahkan nanti.
Arah politik itu yang lebih penting.
Nah, ini arah politiknya apa tadi?
Tentang penegakan hukum.
Itu harus lebih tegas.
Dan tentang penegakan hak asasi manusia.
Itu harus lebih diapresiasi.
Tapi itu disepakati sama teman-teman ICJR dan juga Amnesty International.
Tapi yang itu tadi maksud saya ke poin-poin yang kasus-kasusnya.
Perlu di-mention terlalu spesifik.
Tidak perlu di-mention terlalu spesifik begitu.
Itu repetisi terhadap yang sudah sering di.
Oke, sebentar Pak Ifdal.
Saya ke Bang Usman.
Tidak perlu direpetisi, tidak perlu di-mention karena itu sudah ada begitu.
Presiden bicara pendidikan, kesehatan.
Itu repetisi dari zaman wali kota.
Dari wali kota, gubernur, pendidikan, kesehatan.
Alokasi anggarannya Anda lihat dong.
Jadi kalau bicara tentang repetisi itu Anda keliru.
Kan saya menyebut alokasi yang lebih besar.
Yang menunjukkan komitmen pada the right to development.
Jadi yang saya maksud.
Sebenarnya tadi di awal saya menjelaskan secara tegas bahwa soal hak asasi manusia itu bisa dilihat dari berbagai sisi.
Dari sisi konstitusional itu mencerdaskan kehidupan bangsa.
Urusan pendidikan gitu kan.
Nah, yang saya maksud repetisi urusan pendidikan itu yang berkali-kali ditekankan oleh Pak Jokowi.
Dan sejak zaman wali kota.
Sebenarnya kalau misalnya soal hak asasi manusia itu, saya tidak menyalahkan repetisinya.
Saya malah mendukung.
Itu bukan repetisi, itu reafirmasi.
Itu menegaskan kembali komitmen.
Nah, yang kita pertanyakan itu kan.
Bukan mengulang apa yang sudah pernah disebutkan.
Tetapi menegaskan komitmen itu. Gitu.
Itu yang saya kira kurang dipahami.
Kalau dikatakan bahwa.
Tadi kan Pak Pramono sebenarnya lebih jujur sih. Ya.
Dia bilang ya ini bukan hal yang utama lah gitu ya.
Bagi pemerintah, bagi Pak Jokowi yang utama ya human capital.
Kalau kita paham apa artinya human capital.
Itu meletakkan manusia sebagai capital.
Berarti manusia sebagai mesin penggerak-penggerak roda ekonomi.
Dan itu yang dimaksud dengan kompetisi di tingkat global.
Supaya muncul talenta-talenta.
Sekolah yang tinggi, ahli teknologi, inovasi.
Gitu loh. Jadi bukan dalam konteks memuliakan martabat manusia.
Seperti yang disuarakan oleh ibu-ibu aksi Kamisan itu.
Keadilan itu buat anak-anak mereka yang hilang.
Itu bukan itu.
Tapi dalam konteks persaingan ekonomi itu.
Itu yang diarahkan pada human capital itu.
Yang disebut oleh Pak Pramono Anung itu.
Dalam konteks itu yang penting adalah roda ekonomi.
Karena manusia diarahkan untuk menggerakkan roda ekonomi.
Dengan pendidikan dan seterusnya.
Buruh supaya sehat ya.
Supaya bisa menggerakkan ekonomi ya kesehatan.
Jadi orientasinya pada itu.
Bukan pada keadilan sosial atau keadilan politik gitu.
Nah, inilah yang akhirnya kita bisa lihat dalam penggenjotan program-program infrastruktur gitu.
Atau pembukaan investasi.
Termasuk investasi asing gitu.
Itu juga kita lihat apa yang disebut sebagai pembangunan dalam kasus misalnya di Kendeng gitu kan.
Bagi masyarakat di petani Pegunungan Kendeng.
Mereka cukup sejahtera hidup dari katakanlah petani, jagung dan lain sebagainya.
Tapi bagi pemerintah dalam konteks human capital itu nggak cukup.
Itu harus ada laju investasi dengan pembangunan tambang semen.
Nah, bagi masyarakat.
Bukan itu yang ingin yang disebut sebagai kesejahteraan masyarakat.
Itu mungkin akan menambah angka pertumbuhan ekonomi.
Tetapi itu menambah pula kerusakan lingkungan yang nggak dihitung sebagai dampaknya.
Begitu pula dengan persawahan pertanian yang akan terkena dampak dari pembangunan tambang semen misalnya.
Begitu pula di Bali.
Kenapa masyarakat terus menolak gitu?
Padahal itu bagi yang mendukung reklamasi itu akan menciptakan lapangan pekerjaan.
Akan menimbulkan resort, menciptakan resort yang besar secara ekonomi.
Kita bisa bersaing dengan Singapura dan seterusnya.
Tapi bagi masyarakat Bali yang mencintai keharmonisan dengan alam.
Spiritualisme dengan alam.
Itu bukan hal yang berharga.
Yang berharga itu mempertahankan hubungan harmoni antara manusia dengan alam.
Nah, jadi hak asasi manusia dalam pengertian development pun juga saya kira ada perbedaan yang mendasar.
Antara ekonomi yang berbasis infrastruktur.
Dan pembukaan lahan investasi.
Jadi tambang, batu bara, emas gitu ya, dan teknologi dan seterusnya itu.
Dan seterusnya saya bisa sebutkan itu GNP yang akan menambah pada pertumbuhan nasional maupun juga pertumbuhan domestik gitu.
Tetapi yang justru digarisbawahi oleh lembaga-lembaga seperti LBH itu kesejahteraan dalam arti yang hakiki.
Bahwa masyarakat kita itu masyarakat yang agraris dan mereka nggak mungkin bisa hidup lagi.
Kalau misalnya pertaniannya diambil gitu.
Nah, hal lain yang saya kira juga itu yang tadi di awal saya katakan.
Kelihatannya ada kesan bahwa ini kan pidato makro, jadi nggak mungkin teknis loh.
Pak Jokowi bicara teknis banyak soal teknologi loh.
Soal jumlah kasus perkara di Mahkamah Agung, perkara di Komisi Yudisial itu teknis dia sebut angka gitu.
Tapi soal hak asasi manusia gitu.
Jadi saya kok agak, tapi saya terima kasih sama Mas Pram, jujur aja ya.
Bahwa memang HAM bukan yang utama gitu.
Nah, jadi tidak ada satu penjelasan-penjelasan yang permisif gitu.
Yang seolah olah masih dalam agenda tetapi sebenarnya sudah tidak ada lagi.
Seminggu sebelum Pak Jokowi pidato, saya sempat mendampingi bersama Kontras, LBH itu.
Mendampingi Ibu Sumarsi, Mbak Suciwati, istrinya Munir, dan korban kerusuhan Mei, Bu Kus, korban Tanjung Priok, dan juga korban.
Dari pihak kantor staf presiden, Pak Theo Lita ya waktu itu masih menegaskan bahwa agenda hak asasi manusia itu agenda yang utama bagi presiden.
Dan itu masih akan dikerjakan dan sedang dikerjakan.
Ketika korban bertanya, persisnya apa sih?
Itu muncul saya kira kesulitan untuk menjelaskan itu.
Bagaimana melihat apakah kemudian selama ini dengan tidak dijadikan sebuah yang prioritas.
Ada ketidakpahaman mengenai bagaimana penanggulangan atau mengatasi persoalan HAM di Indonesia ini.
Atau memang tidak ada evaluasi yang komprehensif begitu dengan kementerian terkait kah atau lembaga lain begitu?
Cnn Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Ada sebagian pihak yang menganggap bahwa kemudian ini tidak menjadi prioritas.
Tidak menjadi pembahasan yang penting begitu bagi presiden atau istana.
Apakah memang ini evaluasi ini tidak berjalan?
Di kementerian terkait.
Apakah kemudian wewenang ini tidak digunakan oleh presiden untuk mengkomunikasikan atau apa namanya ya?
Untuk memberikan arahan begitu terhadap kasus kasus yang menjadi sorotan teman teman dari penggiat HAM ini?
Atau bagaimana sebenarnya?
Jadi gini, kalau kita bicara, saya setuju ada soal human capital dan segala macam ya.
Tapi kita juga jangan lupa bahwa.
Pembangunan ekonomi itu membutuhkan implementasi negara hukum yang kuat.
Nah, World Justice Project itu indeksnya dari 2015 itu menunjukkan skor Indonesia itu di 0,5.
Artinya kita lemah dalam menerapkan yang namanya prinsip-prinsip negara hukum.
Nah, itu akibatnya banyak sebetulnya.
Apa yang diinginkan presiden dengan human capital, teknologi, dan segala macam itu bisa tidak akan terjadi dalam 5 tahun ke depan.
Sebetulnya ya akhirnya balik lagi kita kan jadi negara konsumtif.
Yang mengkonsumsi barang-barang.
Dari luar, kemudian persoalan persoalan lingkungan akan terus terjadi.
Persoalan-persoalan hak asasi manusia lain terus terjadi.
Yang paling sederhana, saya senang ketika Presiden kemarin menyebutkan soal pelindungan data pribadi ya.
Itu hal yang paling baik.
Tapi dalam konteks human capital, ketika presiden bicara soal stunting misalnya.
Presiden tidak bicara soal bagaimana menghentikan perkawinan anak.
Padahal kalau kita mau bicara human capital yang baik, maka perkawinan anak harus dihentikan sekarang juga.
Nah, itu presiden dua kali tidak bicara soal human capital.
Tidak bicara soal perkawinan anak.
Nah, konteksnya bagaimana dengan tadi yang saya sebutkan soal World Justice Project.
Itu menunjukkan bahwa memang narasi soal negara hukum itu tidak jadi prioritas bagi para penyelenggara negara ini.
Nggak hanya presiden sebetulnya.
Hampir semua pejabat pejabat negara kita nggak pernah bicara.
Nggak usah jauh-jauh deh.
Misalnya Ketua Mahkamah Agung.
Seberapa sering sih beliau itu bicara soal hak asasi manusia?
Padahal peran Mahkamah Agung dalam konteks HAM itu sama besarnya.
Kita nggak usah bicara soal hal hal apa ya.
Misalnya pelanggaran HAM masa lalu itu penting untuk di address.
Bagaimana caranya memang itu perlu didiskusikan oleh banyak pihak ya.
Tapi menatap ke depan, bicara soal.
HAM, negara hukum.
Itu kan roh dari negara hukum itu soal HAM, kepastian hukum.
Bagaimana melakukan ini ke depan.
Nah, evaluasi terhadap seluruh regulasi misalnya itu tidak pernah dilakukan.
Yang dilakukan evaluasi terhadap regulasi yang kaitannya sama ekonomi.
Padahal ada regulasi-regulasi lain yang nggak langsung berkaitan dengan ekonomi.
Tapi punya kontribusi terhadap pertumbuhan ekonomi.
Siapa mau berinvestasi di sini kalau situasi penegakan hukumnya tidak stabil?
Orang mudah sekali jadi tersangka.
Nah, itu akan punya dampak terhadap kegiatan ekonomi.
Para pelaku pelaku usaha yang mau datang dari luar ragu ragu untuk menanamkan.
Tidak hanya bicara soal saham ya.
Tapi menanamkan industrinya dalam jumlah yang besar.
Di Indonesia mereka akan sangat khawatir.
Jadi secara holistik kita melihat saling keterkaitan satu sama lain.
Kalau sudah seperti ini.
Menindaklanjutinya memang satu, presiden harus melakukan reevaluasi lagi ya.
Terhadap seluruh kebijakan kebijakan hukum.
Nah, dalam konteks sejarah yang kita tekankan kan.
Reevaluasi terhadap kebijakan hukum pidananya.
Harus direevaluasi lagi dan disistematisir lagi sistem peradilan pidana.
Supaya orang nggak mudah jadi tersangka tuh.
Nggak seperti sekarang situasinya.
Setiap kita tuh sangat mudah untuk jadi tersangka.
Ada orang yang jadi tersangka.
Saya tambahkan ya. Seumur hidup malah.
Misalnya dari data yang kami dokumentasikan.
Itu kasus-kasus pencemaran nama baik.
Itu kan kasus yang sering kali begitu mudah membuat orang menjadi tersangka.
Entah itu dianggap mencemarkan nama baik pejabat atau lembaga gitu ya.
Empat tahun setengah terakhir itu ada sekitar 247 kasus.
Dan yang terbanyak itu sekitar 70-80-an itu kepada presiden.
Mungkin bukan presiden yang melaporkan kepada polisi.
Tetapi badan penegak hukumnya kadang kadang mengambil inisiatif untuk melakukan pemidanaan atau kriminalisasi terhadap mereka yang dianggap menghina presiden.
Nah, arahan presiden kemarin itu kan sebenarnya mau mengatakan kita, badan penegak hukum termasuk, jangan anti kritik kan gitu.
Nah, jangan anti kritik itu menurut saya.
Tidak boleh ada.
Pemidanaan terhadap kritik gitu.
Nah, apakah realitasnya searah dengan pidato kenegaraan?
Itu yang saya nggak tahu apakah presiden tidak mendapat laporan itu gitu kan, ataukah atau bagaimana, saya kurang mengerti.
Pak Ifdal, gimana sih Pak suasana kebatinannya sebenarnya tidak mendapat laporan, tidak ada evaluasi.
Sudah ada ininya komunikasi?
Ini kan kita bicaranya.
Jadi sebetulnya karena itu agak sulit merespon yang mana dari sekian banyak yang di apa.
Tapi saya ingin mengatakan begini.
Dalam konteks pembangunan hukum ya.
Sekarang ini sedang dalam proses menyiapkan untuk periode 5 tahun berikutnya.
Nah, itu ada rancangan yang didesain oleh Bappenas.
Untuk bagaimana negara hukum itu bisa bekerja lagi.
Mengevaluasi 5 tahun yang sudah berjalan ini.
Apa kelemahan-kelemahan 5 tahun berjalan ini yang dicoba ditingkatkan dalam 5 tahun ke depan.
Nah, itu dirancang satu skala prioritas dalam mengukuhkan negara hukum.
Nah, itu apa yang di others?
Yang pertama itu soal peradilan.
Soal peradilan ada dicoba dibangun satu sistem yang lebih efisien.
Sehingga misalnya begini.
Peradilan kita itu kan peradilan yang sangat panjang.
Karena itu juga menurunkan tingkat kepercayaan publik terhadap peradilan.
Orang yang sudah bisa kalah tingkat pertama, tingkat kedua, tingkat.
Sampai kasasi juga masih bisa PK gitu kan.
Dan juga perkara perkara kecil.
Nah, karena itu dibuat sistem yang akan dilaksanakan dalam 5 tahun ke depan ini.
Oleh bekerja sama antara Bappenas, Mahkamah Agung dan seterusnya, kementerian-kementerian yang terkait.
Oke, itu jangka panjang ya, Pak?
Ya, dalam waktu 5 tahun dan setiap tahun apa yang akan dikerjakan.
Jadi kan dia diturunkan rencana aksi menengah, program menengah jangka panjang menengah ini.
Itu tiap tahun ada implementasinya, diimplementasikan.
Tahun pertama apa yang menjadi prioritas dan seterusnya.
Kalau yang belum usai gimana pak?
Yang itu masuk tetap misalnya gini.
Misalnya tentang kasus kasus pelanggaran hak asasi manusia yang belum selesai.
Itu tetap dimasukkan ke dalam agenda di tahun pertama.
Dari 5 tahun ke depan nanti lagi.
Masuk lagi nih.
Karena begini kan, karena begini.
Apa yang menjadi program presiden itu kan tertuang di dalam pidatonya ketika menjadi calon presiden.
Yang tertuang di dalam Nawacita II.
Nawacita II itu menjadi dokumen politik untuk diterjemahkan secara teknokratis oleh Bappenas dalam rencana pembangunan jangka menengah.
Nah, di situ dituangkan tetap karena di dalam Nawacita kasus-kasus pelanggaran hak asasi manusia akan tetap diteruskan penyelesaiannya.
Karena itu masuk di dalam agenda.
Nah, nanti akan dibuat lebih spesifik kementerian mana yang akan mengambil tanggung jawab untuk melaksanakan itu.
Jadi tidak dilepas seperti itu aja.
Jadi satu evaluasi.
Kemudian juga terkait dengan regulasi yang tumpang tindih.
Nanti di 5 tahun ke depan ini presiden nanti akan ada satu lembaga yang khusus menangani regulasi.
Akan ada badan pusat atau badan nasional.
Yang akan membaca, melihat, dan mengevaluasi seluruh regulasi yang menghambat.
Yang tadi yang di dalam pidato disebutkan.
Masyarakat itu justru tercekik atau disulitkan oleh macam-macam regulasi.
Karena itu ini harus dihentikan.
Oke, Pak Ifdal mau mengatakan bahwa 5 tahun ke belakang itu ada yang menyandra begitu.
Sehingga kemudian ini 5 tahun ke depan ini juga masih masuk ke dalam rencana rencana itu begitu.
Apa sih sebenarnya mandeknya di mana sih Pak?
Itu juga 10 tahun pemerintahan sebelumnya juga tidak selesai ya kan.
Ini kan ada masalah yang menurut saya memang yang perlu didiskusikan dengan lebih intensif antara penegak hukum.
Khususnya dalam konteks pelanggaran hak asasi manusia masa lalu itu.
Itu ini menjadi agenda yang.
Unfinished ya dari satu presiden ke presiden yang lain.
Saya kira waktu yang 5 tahun ke depan ini.
Ini akan harusnya menjadi legacy dari Presiden Jokowi yang mengatakan dalam pidato dia.
Pada saat pilpres menyatakan dia tidak ada beban.
Jadi kalau dibilang tersandra, dia sebagai presiden sebenarnya nggak tersandra oleh kepentingan macam-macam. Walaupun kemudian.
Itu masuk ke dalam poin Nawacita saat itu?
Iya, masuk dalam Nawacita dan diterjemahkan ke dalam RPJMN.
Cuma kemudian dalam pelaksanaannya itu tidak diletakkan ke dalam kementerian apa yang bertanggung jawab.
Nah, sehingga itu saling terjadi diskusinya, kemudian muncul macam-macam inisiatif.
Misalnya dari Kementerian Polhukam.
me, me,
menggagas tentang dewan kerukuhan
me,
Gagas tentang Dewan Kerukunan Nasional dan seterusnya.
Sehingga diskusinya kemudian tidak mencapai titik final.
Nah, kita harapkan dalam tahun berikut ini akan lebih konkret lah.
Gagasan gagasan yang ada itu akan lebih bisa menjadi satu kebijakan yang dapat dilaksanakan.
Khususnya dalam konteks penyelesaian kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Nambah lagi 5 tahun, rencananya akan dimasukkan lagi.
Bagaimana? Berarti ini nggak akan selesai-selesai.
Itu yang Anda tafsir atau bagaimana?
Karena memang belum selesai tentu harus dilanjutkan.
Itu yang tadi saya katakan.
Walaupun juga butuh waktu lagi.
Itu yang tadi saya katakan seminggu sebelum pidato itu disampaikan.
Saya mendapatkan kepastian lagi dari kantor staf presiden bahwa itu masih jadi agenda.
Jadi ketika itu tidak disebutkan di dalam pidato kenegaraan, banyak kalangan tentu saja mempertanyakan. Dan itu.
Saya kira suatu hal yang wajar.
Nah, tentu saja kita merasa bersyukur kalau agenda itu memang masih akan.
Nah, mungkin nanti ada satu momen di mana masalah ini perlu disampaikan sebagai agenda 5 tahun ke depan.
Misalnya pidato pelantikan presiden.
Saya kira bulan Oktober.
Itu mungkin tantangannya.
Tantangan para teknokrat di dalam sekitar kantor presiden, Pak Ifdal, Pak Pramono Anung, dan lain sebagainya.
Untuk memastikan bahwa benar benar.
Pidato presiden dalam pelantikan nanti itu menegaskan kembali komitmen komitmen itu.
Walaupun divisi Indonesia kemarin juga tidak disebutkan, itu masih perlu ditegaskan lagi begitu.
Kan dulu waktu 2014 sebelum terpilih.
Presiden menyampaikan itu dalam Nawacita.
Setelah terpilih disampaikan dalam pidato.
Dituangkan dalam rencana pembangunan jangka menengah nasional.
Dituangkan dalam pertemuan dengan para korban di hari pelanggaran hak asasi manusia.
Di hari peringatan Hari Hak Asasi Manusia.
Dituangkan di dalam rancangan peraturan presiden.
Misalnya untuk menghapuskan misalnya diskriminasi terhadap mantan bekas tahanan politik golongan C misalnya gitu.
Atau dituangkan dalam agenda konkret berupa simposium misalnya untuk membahas peristiwa 65 gitu.
Itu kan hal hal yang menurut saya perlu terus dilakukan dalam agenda yang konkret.
Nah, begitu pula misalnya soal presiden mengatakan ini tidak boleh lagi kita saling membenci karena perbedaan agama dan seterusnya.
Nah, agenda ke depan ya mungkin ada baiknya dipertimbangkan kembali.
Skb skb 3 menteri yang melarang kelompok kelompok minoritas agama itu.
Misalnya seperti Ahmadiyah.
Atau bagaimana keputusan Mahkamah Agung, keputusan Badan Penegak Hukum yang sebenarnya harusnya dipastikan pelaksanaannya.
Seperti kasus GKI Yasmin itu bisa dijalankan.
Nah, itu menurut saya langkah presiden dalam menyampaikan pidato kemarin dengan menegaskan arah Mahkamah Agung ke depan.
Itu sebagai kepala negara tentu saja.
Itu hal yang sangat kita butuhkan juga untuk taruhlah misalnya.
Menyebutkan Komnas HAM ini lembaga penting.
Ini lembaga negara juga kan.
Dan menurut saya ini satu hal yang sering kali luput di dalam konteks kenegaraan.
Padahal lembaga ini, misalnya Komnas HAM, akan sangat membantu pemerintah.
Baik pemerintah pusat maupun pemerintah daerah dalam memastikan program program pembangunan itu berjalan selaras dengan hak asasi manusia.
Jangan sampai ada kesan demi kepentingan ekonomi soal hak asasi manusia tidak lagi jadi penting.
Kan kalangan pengusaha juga menurut saya.
Perusahaan-perusahaan yang besar sekarang itu punya human rights compliance.
Punya semacam mekanisme di mana mereka juga ingin mematuhi hak asasi manusia.
Termasuk misalnya kelestarian lingkungan atau good governance, tata kelola yang baik gitu.
Itu hal-hal yang menurut saya harusnya disinergikan gitu ke depan.
Komitmen itu juga memang benar benar dijaga akan dijalankan begitu ya.
Betul, dan tentu saja tergantung siapa kabinetnya.
Kalau jaksa agungnya Pak Ifdal, mudah-mudahan selesai.
Jadi memang kita tadi ya.
Pidato presiden itu kan sebagai kepala negara.
Nah, nanti ketika dia sudah dilantik, itu dia sebagai presiden dengan kabinetnya, dengan program kerjanya apa.
Jadi itu akan menuangkan lebih teknis dan teknokratik apa yang dipidatokan pada saat ini sekarang ini yang sedang kita bahas ini.
Karena itu kita harapkan pada saat sebagai presiden setelah dilantik, maka yang belum eksplisit ini.
Akan lebih appreciate.
Termasuk bagaimana menangani kasus pelanggaran HAM masa lalu.
Kita tunggu seperti apa kemudian, apakah memang komitmen itu akan berlangsung nanti sembari juga teman-teman Bang Usman dan juga Mas Angga akan mengawal apakah komitmen itu tetap dijaga sehingga kemudian tidak ada lagi nih pembahasan-pembahasan seperti ini.
Tetap harus ada lah.
tetap harus ada
Maksud saya.
Lebih konkret, lebih tegas dan lebih aktual begitu.
Tidak hanya menjadi agenda saja begitu ya.
Terima kasih Pak Ifdal, Bang Usman dan Mas Angga sudah hadir malam ini.
Kita harus akhiri diskusi kita di Prime News malam ini.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami.